Ya, seperti biasa di hari Minggu ini kita akan coba mengulas kembali tiga topik utama.
Yang menjadi top of mind di tanah air selama seminggu terakhir.
Mulai dari memanasnya hubungan pemerintah dengan Freeport Indonesia.
Yaitu ada kasus terseretnya seorang warga negara Indonesia.
Dalam kematian Kim Jong Nam, kakak tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong Un.
Namanya mirip-mirip ya, makanya mereka bersaudara.
Serta pernyataan Presiden Jokowi yang menyatakan demokrasi di Indonesia yang sudah kebablasan.
Nah, untuk mengulasnya lebih dalam dalam perspektif yang berbeda,
Sudah hadir di studio malam hari ini ada wartawan senior Mas Budiarto Sambasi.
Terima kasih Mas Bas sudah datang.
Kemudian ada Mas Arswendo Atmowiloto, budayawan kita yang juga akan mengulas.
Dan senior juga.
Senior saya dua-duanya.
tapi sebelum kita
Oke, budayawan senior dan wartawan senior.
Ini yang masih junior akan menghadapi para senior.
Senior yang akan mengulas dalam perspektif yang berbeda.
Kita akan bicara mengenai minggu ini yang menggegerkan adalah salah satu pernyataan tadi.
Jenderal Luhut, Menko Maritim, Freeport ini kampungan.
Wah, ini ketika Luhut sudah mengatakan kampungan seperti itu berarti eskalasi ini makin tinggi nih.
Antara pemerintah dengan Freeport dengan segala macam pernak perniknya.
Nah, sebelum kita akan membahas masalah ini, kita saksikan dulu paket pengantar berikut ini.
Meskipun pemerintah bisa disebut telah melunak.
Terhadap anak usaha Freeport McMoRan di Indonesia, kata sepakat belum juga tercapai.
PT Freeport Indonesia masih enggan mematuhi syarat dari pemerintah.
Februari 2017, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral telah menyodorkan izin usaha pertambangan khusus.
IUPK sementara sebagai pengganti kontrak karya.
Ini dilakukan agar Freeport Indonesia dapat kembali mengekspor konsentrat.
Pasalnya, Freeport Indonesia disebut telah merumahkan ribuan karyawan akibat efisiensi biaya.
Pada Januari 2017, Freeport Indonesia mengklaim produksi terhambat usai terbitnya Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2017.
Sebagai pengganti PP 23 tahun 2010.
Dan beberapa peraturan turunan dari Kementerian ESDM yang salah satu aturannya adalah perusahaan pertambangan.
Wajib mengganti izin usaha dari kontrak karya menjadi IUP.
Dalam hal ini mengacu pada Freeport Indonesia dan PT Amman Mineral Nusa Tenggara.
Sejak itu CEO Freeport McMoRan, Richard Adkerson mengaku PT Freeport Indonesia tidak dapat beroperasi dengan normal.
Sementara itu, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Pemerintah akan melayani apa pun langkah PT Freeport Indonesia, termasuk rencana Freeport.
Mengajukan gugatan ke arbitrase internasional terkait perubahan status operasi Freeport.
Kalau yang kita hitung mestinya kita menang dong.
Kita di undang-undang Indonesia, di Indonesia, kita Undang-Undang 2009 harusnya dia sudah membuat smelter, dia tidak buat smelter.
Dia harus divestasi 51%, dia tidak divestasi waktu itu.
Sebelumnya pemerintah telah memberikan tawaran yang terbaik dan sesuai dengan undang-undang yang berlaku.
Termasuk mengenai divestasi saham ke Indonesia.
Sebesar 51%.
Dan sudah semestinya Indonesia unjuk diri sebagai negara yang berdaulat.
Dengan menguasai sumber daya alam di negeri sendiri.
Dince Indra, CNN Indonesia.
Terlepas dari kampungan atau tidak kampungan Freeport Indonesia.
Tapi ini masalah yang harus kita hadapi bersama-sama.
Ancamannya cukup serius.
Ada 33 ribu karyawan di sana yang hidup, bukan hanya karyawannya, keluarganya.
Kemudian penambang rakyat, situasi politik di sana.
Jadi tidak semudah atau sekampungan yang kemudian dikatakan oleh pemerintah.
Tapi kita bicara mengenai kasus ini dalam perspektif yang lain, Mas Bas.
Anda melihatnya sebagai wartawan senior yang bertahun-tahun.
Ini kan masalah yang sebenarnya sudah bisa kita prediksi sejak lama.
Anda melihatnya bahwa ini masalah yang tiba tiba saja muncul.
Kemudian kita harus dihadapkan pada situasi sulit seperti ini.
Atau memang ini bom waktu yang sebenarnya disiapkan atau dipelihara sejak waktu yang lama?
Bukan yang tiba-tiba ya, ini semuanya sudah setengah abad sejak kontrak pertama 6667 ya.
Saya kira bisul yang sedang mau pecah.
Karena memang dari aspek atau perspektif kedaulatan kita sudah lama terjajah lah.
Lokasi di Papua sukar dikontrol dari pusat, lalu apa yang terjadi di sana kan dramatis sekali ya.
Dari sebuah gunung menjadi jurang yang dalam, itu simbol dari ekstraksi ya sumber daya alam kita.
Dan ternyata juga memang selama 50 tahun ya menjadi bancakan elit politik kita.
Bancaan elit politik.
Jadi Anda melihat bahwa manfaat Freeport ini hanya dimanfaatkan lebih besar oleh elit politik?
Itu terbuka dengan sendirinya pada saat heboh Papa minta saham.
Akhir ya, November, Desember, kan terbuka di situ.
Seorang Setia Novanto bisa dengan lancang dan lantang menuntut saham waktu itu.
Dan akhirnya menjadi perseteruan yang melibatkan juga Menteri ESDM Sudirman Said, Pak Luhut waktu itu.
Saya lupa apa posisinya waktu KSP atau apa ya, udah 2 tahun lalu.
Dan satu lagi dari pihak.
Komisaris atau preskom ya.
Itu kan heboh itu. Terbuka sendiri.
Jadi semua sandiwaranya kita nggak usah paksa mereka main di panggung.
Tiba-tiba di panggung kita menyaksikan.
Dan kita beruntung terus terang dengan adanya kepemimpinan presiden yang ingin kedaulatan kita dikembalikan.
Agar Freeport patuh kepada IUPK, bukan lagi kontrak karya.
51% saham.
Jangan dulu ekspor konsentrat.
Jadi saya kira pemecatan atau PHK dari karyawan.
Mungkin nggak semua lah ya.
Memang menjadi menyedihkan buat kita.
Itu salah satu aspek dari bisul pecah Freeport ini.
Mas Arswendo, Anda melihatnya ini it is matter of masalah nasionalisme atau tidak nasionalisme, heroisme atau tidak heroisme, atau ada masalah-masalah lain yang kemudian dimensi-dimensi lain?
Yang ada di masalah ini.
Iya, mungkin acara ini bisa Minggu malam bersama Budi BAP ini.
Bukan, maksud saya kurang lebihnya gini.
Saya justru sekarang ini kalau ada komentar ke Pak Luhut ini, Jenderal Luhut ini.
Begitu komentar tiba-tiba semua kok tiba-tiba komentarnya kayak begini sih.
Wah, saya harus curiga seberapa jauh beliau-beliau ini sebelumnya yang berkomentar tentang Freeport dan marah-marah ini.
lu ngapain aja pada sebelumnya ini
Sebelumnya ini.
Atau terlibat di sana atau enggak.
Yang berapa ini terakhir-terakhir ini yang justru, loh, Freeport kok begini, nyerang Freeport kayak nasionalisme bangkit itu.
Jangan-jangan bermasalah sendiri ini.
Misalnya kita bisa pertanyakan itu karena hal hal yang semacam ini ada.
Dan momentumnya benar kalau kamu bilang tadi nasional semuanya iya.
Semuanya sekarang tergerak, wih berarti pemerintah berani.
Cuman ini kan tidak sesederhana ini.
Ini berani pemerintah atau Pak Jokowi ini berani.
Ini menurut saya ya kita dukung lah.
Cuman kalau kita melalui tadi perantara perantara, bukan perantara ya, apa yang.
Tokoh-tokoh yang disebut tadi kan sebagai rakyat biasa itu saya bertanya, kenapa sih pada marah-marah sekarang? Eh, kamu begini dong, Freeport nggak ini.
Kayaknya ada apa dia nutupin diri sendiri atau apa. Nah,
Kita nggak bicara mengenai teknis pertambangan di sini.
Tapi kita bicara mengenai panggung.

Ini kan panggung drama yang dibangun oleh para elit, kemudian masyarakat kita hanya penonton.
Apa yang mereka tampilkan di panggung.
Kita nggak tahu di belakang kamarnya seperti apa.
Dari respon Freeport yang keras akan mengajukan ke arbitrase, para pejabat kita juga keras.
Rugi lah mereka. Mereka.
Seperti itu, ini panggung drama apa yang kemudian mencoba untuk dimunculkan di era ini?
Kalau saya kayak kemarin itu istilah kasarnya.
Tiga tahun jelang pemilu nih, Mas. Iya.
Minta sahamnya ini yang lebih pada ini.
Seperti juga Freeport mungkin coba-coba lagi lah.
Pejabat-pejabatnya misalnya ke arah itu.
Karena nggak mungkin enggak lah. Ini bau itunya terlalu kenceng lah.
Ya itu terlalu kenceng.
Begitu gede begitu, meskipun lah ini masyarakat sudah disadarkan.
Dibandingin cukai.
Aja nggak ada apa-apanya.
Seperti itu yang.
Tapi mungkin dampak politiknya yang dan
Dampak politik dan sosio geopolitiknya yang mungkin bisa menjadi ketakutan.
Ya ini tadi.
Di panggungnya ini yang menjadi rame.
Tiba-tiba, oh iya itu saudaranya Trump apa siapa ikutan punya saham di situ.
Dan itu bisa benar, tapi tidak sedramatis itu benar lah.
Jadi memang ada dramatisir. Apa tujuannya, Mas Ars?
Kalau saya ya bargaining itu aja.
Duitnya ke mana, siapa, bangsa gitu-gitu aja.
Sekarang cuma saya nggak jadi komisaris sih sayangnya kalau saya ini.
Mas Bas, Anda lihat ini kalau bicara mengenai dampak, kalau ekonomi tadi ya nilai investasinya atau divestasi apa, valuasi asetnya itu ya nggak sebesar inilah misalnya.
Bank Mandiri atau apa.
Jadi masih lumayan lah.
Tapi dari segi sosial, politik, geopolitik, regional itu Anda melihatnya seperti apa?
Ini kan kita bicara Papua yang 2 tahun terakhir eskalasinya juga sedang tinggi.
Orang negara-negara di Pasifik bahkan memperjuangkan di sidang umum PBB untuk kemerdekaan Papua.
Kalau ada masalah.
Jujur saja, Bud, jujur saja, kita ini sudah lama menelantarkan Papua.
Dan presiden, kita lihat berapa kali kunjungan ke sana memang punya itikat baik untuk meningkatkan harkat hidup masyarakat Papua kan.
Coba deh, begitu banyak proyek di sana sekarang.
Pembangunan jalan.
Lalu mau bikin jalan kereta api.
Kereta api yang pernah terpikirkan sebelumnya.
Diberdayakan, yang tradisional lah ya.
Saya pernah ke pasar mama-mama itu.
Iya, itu kan lucu kan, diberdayakan dan mereka senang.
Kunjungan Presiden Jokowi mungkin sedikitnya sudah 5 kali sejak pemerintah sebagai presiden.
Jadi dengan sendirinya isu Freeport ya tersentuh.
Dan dia melihat langsung kan.
Ini ketidakadilan kultural, ya, sosial dan politik.
Dari segi politik beliau ingin kita punya kedaulatan.
Ekstrimnya mau mengulang Bung Karno.
Bung Karno kan dulu kan hampir menasionalisasi perusahaan migas tambang Amerika dan Belanda kan.
Kalau perkebunan sudah semua dinasionalisasi sama dia.
Jadinya korupsi juga Mas.
Lalu dari segi kultural ya kita lihat sendiri.
Harkat masyarakat Papua.
Sudah semakin meningkat lah katakan.
Mungkin masih sedikit.
Dan dari segi sosial.
Itu juga penting.
Bahwa kita masyarakat dari daerah-daerah lain ikut memperhatikan nasib.
Kalau misalnya Freeport tutup.
Ini kita bicara akal sehat yang matematika normal saja.
Ini kan ada puluhan ribu orang yang kemudian dirumahkan.
Belum lagi usaha-usaha rentengannya yang katanya juga banyak.
Dimiliki sebenarnya orang orang Jakarta juga gitu, Mas Bas.
Ini bakal menimbulkan gejolak eskalatif yang lebih tinggi.
Atau justru ini mungkin hanya temporer saja?
Oh, pasti ini akan meningkat eskalasinya.
Saya ingat sekali.
Waktu mulai tahun 67 ya.
Mereka habis banyak modal.
Investasinya luar biasa.
Baru tahun 70-an ada hasil.
Tapi setelah dimanja oleh Orde Baru.
Karena semua kontrak-kontrak itu tertutup.
Diistimewakan hanya untuk Freeport.
Yang lain nggak begitu.
Dan menjadi sapi perah.
Akhirnya mereka mungkin kalau menurut saya memang udah terlalu lama dimanja.
Dimanja dan enforcement mungkin undang-undang atau peraturannya sudah cukup keras tapi tidak ada enforcement.
Seperti Undang-Undang Minerba yang dikeluarkan tahun 2009 menyuruh untuk membuat smelter, tapi toh tidak ada enforcement. Dari 2009.
Apa yang menurut Anda, Mas Bas?
Negosiasi memang mungkin mereka lakukan.
Tapi dari 2009 udah berapa tahun?
Coba, ya kan. Sekarang diganti dari kontrak karya ke IUPK.
Ngancam ke pengadilan.
Jadi ini akan panjang, Bud.
Dan saya kira pemerintah kita sadar ini akan menjadi atau memperlakukannya sebagai krisis.
Yang harus ditanggulangi.
Mumpung masyarakat mendukung.
Saya kira kita harus jalan terus.
Mau arbitrase, mau pengadilan.
Mas Ars, sebelum kita pindah ke topik selanjutnya.
Dan kita break.
Perspektif Anda lagi-lagi nih.
Saya masyarakat ini hanya ditontonkan oleh drama sekian banyak orang.
Orang-orang yang kadang-kadang suka teriak nasionalisme juga ternyata pemburu rente juga.
Meskipun kita nggak punya bukti, tapi seperti tadi kata Anda.
Bau amisnya kayaknya kelihatan gitu, Mas.
Saya berpikirnya bahwa apa iya nanti akan bisa Freeport ini berhenti tidak berproduksi sama sekali.
Setelah 32 ribu atau berapapun juga.
Kalau panjang perjalanan tadi sebenarnya diplomasinya di sini.
Panggungnya dibikin dramatis.
Tapi ini sekarang pasti upaya upayanya sama.
Karena saya berpikirnya cuma sederhana aja.
Tidak mungkin harta yang sudah dikasihkan alam begitu luar biasa.
Dipakai untuk perang perangan sama gitu.
Udahlah bagi hasil aja lah.
Lu berapa, saya berapa.
Dalam perkiraan Anda sebagai seorang budayawan.
Dalam perspektif Anda.
Ketika Freeport misalnya di arbitrase.
Walau alam Freeport kemudian berhenti beroperasi, kita ambil alih.
Anda melihat masyarakat Papua yang selama ini tadi kata Mas Bas.
Sudah berpuluh puluh tahun ditinggalkan oleh pemerintah pusat, oleh Jakarta.
Anda melihat akan marah atau justru senang?
Ini masyarakat kan sudah bayangkan.
Dirayu, tapi tidak hanya dirayu.
Benar itu rayuannya itu benar.
Harga BBM-nya sama.
Itu aja udah sesuatu luar biasa.
Kalau tadi fisik, secara fisik bangunan jalan, bangunan bahkan kereta api yang tidak akan terbayangkan.
Siapa sih dari tahun 45 nggak ada terbayangkan bahwa Papua akan dibangun kereta api.
Atau nanti kaitannya dengan tol laut.
Atau apa pun juga.
Pariwisatanya yang dengan sekarang lagi megah-megahan gini.
Pasti ada gejolak, pasti.
Nah, gejolak ini adalah karena mereka mau masuk.
Orang-orang yang punya Freeport atau sekutu-sekutunya ini mau masuk.
Istilah saya panggungnya untuk saling gertak.
Nah, gua 49 tapi plus.
251 tapi plus dan lain sebagainya.
Gertak-gertak, tapi karena demikian besar harta itu.
Dan diberikan percuma oleh alam, cuma-cuma.
Masa mereka nggak menggendain?
Arbitrase sekarang.
Kalau tadi kita ngomongin di luar.
Berat, itu akan panjang, melelahkan, duit keluar banyak dan tidak ada yang diuntungkan.
Indonesia nggak diuntungkan.
Papua lebih ngeri, tapi lebih daripada itu.
Freeportnya sendiri akan lebih jadi miskin dia.
Mas Wendo, tadi Anda mengatakan kalau bicara rayu merayu.
Ini kita menduga ada satu orang warga negara Indonesia yang terbujuk rayu.
Oleh agen intelijen dari Semenanjung Korea sana.
Untuk melakukan tindakan tindakan kriminal yang kemudian akhirnya menjadi exposure publik.
Seperti apa pembahasannya kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama CNN Indonesia Prime.
Kalau kita bicara sosok ada namanya Siti Aisyah.
Sangat Indonesia ya kan, banyak sekali orang Indonesia yang mungkin namanya Siti Aisyah di perkotaan.
Di perkampungan ada yang jadi petani.
Siti Aisyah seminggu terakhir ini jadi perhatian publik dunia internasional.
Bahkan CNN International menempatkannya dia.
Menjadi salah satu trending topic di sana.
Nah, kita bicara mengenai kematian Kim Jong Nam.
Saudara tiri dari pemimpin Korea Utara Kim Jong Un.
Tapi juga membawa bawa nama Siti Aisyah ini.
Sebelum kita dialog dan diskusikan hal ini.
Kita saksikan paket pengantar berikut ini.
Siti Aisyah, nama ini cukup umum di Indonesia.
Tapi akhir-akhir ini nama Siti Aisyah semakin tersohor.
Karena kasus dugaan pembunuhan kakak tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong Nam.
Banyak orang bertanya-tanya, siapa sesungguhnya Siti Aisyah ini?
Ada yang meyakini Aisyah adalah warga negara Indonesia biasa yang tinggal di Malaysia.
Ada juga spekulasi yang mengatakan bahwa Siti Aisyah adalah agen.
Yang dimaksud bukan agen sembako, melainkan agen operasi intelijen.
Aroma konspirasi menyeruak berkelindan dengan kasus kriminal pembunuhan.
Badan Intelijen Korea Selatan berikut dengan sejumlah media mancanegara.
Menuding Siti Aisyah menjadi bagian dari agen intelijen Korea Utara.
Kasusnya dikaitkan dengan sikap Kim Jong Nam yang acap kali berseberangan.
Dengan sikap politik Korea Utara yang dipimpin oleh adiknya.
Pekerja tetapnya di sana sebenarnya adalah kerja di spa.
Salah satu langganan dia itu seorang Korea Utara, gitu kan, yang pandai bahasa Indonesia.
Mungkin ini juga disiapkan orang ini kan untuk menggalang si Siti Aisyah.
Jadi dia ini sudah.
Dilatih, disiapkan, dan dilakukan gladi sebelum melaksanakannya.
Dan setiap gladi dia diberi honor 100 US dollar.
Siti Aisyah ini adalah korban sebuah kegiatan intelijen.
Tidak hanya Kim Jong Nam, beberapa kerabat dan pejabat tinggi di Korea Utara.
Juga pernah dieksekusi oleh pemerintahan Kim Jong Un.
Mereka antara lain.
Yang pertama, Jang Song Thaek yang merupakan
Sekaligus orang terdekat Kim Jong Un.
Dia dieksekusi mati karena diduga ingin menggulingkan pemerintah.
Kemudian Kim Kyong Hui.
Dia adalah istri dari Jang Song Thaek yang pada 2014 lalu tewas diracun.
Tewasnya Kyung Hui diduga lantaran protes atas eksekusi suaminya.
Nasib yang tak kalah naas juga menimpa Hyong Yong Choi.
Dia merupakan Menteri Pertahanan Korea Utara yang tewas ditembak dengan senapan anti pesawat udara.
Hyong dieksekusi lantaran ketahuan tertidur dan mengobrol dalam acara kemiliteran.
Teran. Lalu Kim Chol.
Yang menjabat sebagai wakil menteri di kemiliteran Korea Utara.
Kim tewas dieksekusi dengan mortar bulat pada April 2014.
Alasan eksekusinya pun terbilang sepele.
Dari informasi yang beredar.
Kim Chol minum-minum dan bersenang-senang saat periode berkabung atas tewasnya Kim Jong Il.
Ayah Kim Jong-un.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Dimensi apa yang Anda lihat dari kasus ini?
Kemudian ini ada orang Indonesia buruh migran atau tidak.
Kita masih debatable tapi dilibatkan dan terlibat dalam kriminalitas ini.
Ya korban kalau dia Siti Aisyah ini korban, iya.
Usianya 25 tahun.
Dia di daerah sawah dia besar tapi kerja konveksi.
Nggak bisa apa-apa di daerah Tambora yang gangnya tempat tinggalnya sempit.
Kemudian dikawin sama anak juragannya.
Kemudian karena kerja di mana.
Malaysia sama suaminya itu.
Sampai di sana 2 tahun kemudian suaminya pulang dengan anaknya.
Dia sendirian di sana.
Artinya kecil kemungkinannya dia bagian yang tersusun untuk satu pembunuhan seperti ini.
Meskipun kata Bang Yos tadi sudah ditawari dan dikader oleh agent ini.
Saya tidak, ya mungkin Bang Yos lebih benar.
Tapi menurut saya bukannya orang yang terlalu rawan bener.
Posisinya rawan dan kemudian kalau, dan menurut saya benar ditawarin ini adakan reality show.
Karena idiom-idiom itu yang dia kenal.
Lu nanti masuk TV dapat honor begini, hanya mengerjakan ini dan lain sebagainya.
Meskipun soal racun itu juga bisa kita pertanyakan.
Kok dia nggak terkena misalnya.
Apa ya racunnya itu nerve itu begitu saktinya dan lain sebagainya.
Nah, dari sini sebetulnya kita mesti melihat bahwa banyak kok hal hal yang perempuan yang tidak punya akses.
Kepada dirinya sendiri, tidak punya fasilitas, nggak punya kenalan siapa-siapa.
Hidup semacam itu dan tiba tiba dipergunakan, dimanfaatkan, dinistakan, dijebak dalam kaitan kaitan.
Apalagi ini kaitan-kaitan intelijen yang dikaitkan tadi kalau lihat ceritanya tadi.
Ada orang ketawa-ketawa karena presidennya berduka aja, mati aja, kemudian disiksa dan.
Dan banyak gosip yang mungkin benar.
Ada yang minum-minum, ada yang tertidur dalam upacara militer kemudian dibunuh.
Mas Bas ini kalau bicara mengenai ini kan.
Kita ketawa tapi tragis bener.
Karena saking tragisnya ini apakah wujud dari Kim Jong Nam salah satu wujud dari bagaimana kediktatoran,
Atau mungkin pemerintahan komunis yang dikhawatirkan oleh banyak orang-orang Indonesia belakangan ini, Mas Bas, akan masuk kembali ke Indonesia.
Apakah ini tipe-tipe atau wujud-wujud dari komunisme?
Kemudian kediktatoran, otoritarianisme, kemudian outputnya memang seperti ini.
Ada benarnya, walaupun perang dingin sudah berakhir, tapi masih ada negara-negara yang mempraktikkan espionase ala perang dingin.
Dengan membunuh oposisi di luar negeri.
Terakhir tahun 2012 Rusia juga begitu kan, ada yang oposisi yang diracun di London ya.
Jadi masih ada praktik seperti itu.
Tapi saya melihat ini menarik.
Indonesia punya Munir sekian tahun yang lalu.
Juga mungkin di seperti Luar negeri juga.
Di luar negeri juga.
Benar persis itu sama berarti.
Jadi bukan masalah demokrasi.
Bukan demokrasi, bukan. Ini pola perang dingin yang masih berlaku.
Masih diterapkan di mana mana.
Dan memang espionase dan kontra espionase itu jahat sekali.
Bisa mengorbankan siapa pun.
Siti Aisyah itu saya kira hanya, kalau benar ya, walaupun masih misteri, hanya bagian terkecil ya.
Dari sebuah kegiatan espionase yang besar.
Kita tahu kan masih ada yang sudah berhasil kabur kan.
Ada 8 atau 7 yang kabur.
Orang Korea Utara.
Orang Korea Utara. Salah satunya kan sempat mampir ke Jakarta.
memberikan ceramah ya
Sebelum pergi ke Pyongyang.
Dari segi yang menarik juga dari segi geopolitik regional.
Ini krisis antara Korea Utara dengan Malaysia.
selama ini negeri itu
Selama ini negara-negara ASEAN selalu berhubungan baik dengan Korea Utara.
Dengan kasus ini apa pun bisa terjadi.
Jadi bisa aja nanti saling usir duta besar.
Udah kan tarik tarik.
Udah satu di recall ya.
Eskalasinya semakin meningkat ya antara dua negara ini.
Karena menurut saya Korea Utara walaupun rejim komunis selama ini memang cukup penting lah di Asia Pasifik ya.
Selalu berhubungan baik dengan negara-negara ASEAN.
Termasuk kita sebetulnya.
Oke, jadi ini memang permasalahannya teknis hukumannya tidak kita mengerti.
Tapi ini menjadi wujud dari pemerintah pemerintahan yang otoriter.
Tapi bukan masalah otoriter aja ini.
Negara di demokrasi juga kemungkinan pernah terjadi.
Kayak gitu tadi, contoh kamu Munir tadi.
Ya. Pak Kapolri bisa juga terjadi di sini.
Tapi kalau saya melihatnya kembali lagi.
Kalau hanya secara pribadinya Siti Aisyah ini.
Kasihan bener loh.
Dia korban dalam pengertian yang sebenar-benarnya gitu loh.
Korban dalam pengertian sebenar-benarnya.
Akses.
Apakah dari akarnya atau hulunya sendiri sudah salah, misalnya kenapa dia menjadi buruh migran yang ilegal?
Kalau kata Bang Yos tadi, dia adalah TKI ilegal.
Meskipun dibantah oleh BNP.
Kalau yang saya baca, saya ketahui dia bukan TKI kan.
Dia ke sana sama suaminya.
Si Acin itu yang anaknya juragan konveksinya yang di mana dia bekerja.
Dengan anaknya, dengan apa.
Cuman di sana kemudian ada kasus apa nggak tahu dia pulang ke sini dan.
Dia sempat punya pacar orang Malaysia.
Artinya peristiwa peristiwanya ini peristiwa manusiawi biasa.
Tidak ada drama dalam artian wah dia atau terlibat.
Iya, ditunggangi.
Dan itu biasa dalam operasi.
Melihat ada yang ganjil kali ya.
TKI kita di Malaysia, legal maupun ilegal.
Hidupnya cukup makmur kok.
Ini kan cuma uang recehan.

Satu juta berapa gitu kira-kira. Kok bisa?
Kena gitu loh.
Ada beyond itu menurut Anda ya?
Yang mungkin saja kita tidak tahu.
Tapi kalau tadi kan kita bicara Siti Aisyah kebablasan apa tidak kebablasan.
Kita masih belum tahu karena apa hukum yang nanti akan membuktikan.
Tapi yang sudah dipastikan kebablasan adalah demokrasi kita.
Itu menurut Presiden Jokowi.
Meskipun banyak yang tidak setuju.
Kita akan bahas mengenai demokrasi kita yang katanya kebablasan di CNN Indonesia Prime News usai jeda berikut ini.
Banyak juga yang bertanya kepada saya.
Apakah demokrasi kita ini sudah terlalu bebas dan sudah kebablasan?
Demokrasi kita ini sudah terlalu kebablasan.
Dan penyimpangan praktek demokrasi itu mengambil bentuk nyata.
Ya, seperti yang kita lihat akhir-akhir ini.
Kuncinya dalam demokrasi yang sudah kebablasan adalah penegakan hukum.
Aparat hukum harus tegas.
Tidak usah.
tidak ada kebanyakan
Ragu.
Bablas nggak, Mas Bas?
Demokrasi ini sih nggak bablas.
Yang bablas pelakunya.
Saya kira bagus pernyataan presiden.
Pertama, narasinya jelas.
Yang kedua tegas.
Kenapa saya bilang narasinya jelas?
Tujuannya orang-orang pembablas itu yang akhir-akhir ini suka memaksakan kehendak.
Mereka yang membablaskan demokrasi.
Seolah olah demokrasi itu juga.
Terutama boleh mengerahkan massa.
Seperti tanggal 4 November.
Itu yang kebablasan.
Kan kedaulatan rakyat.
Rakyat bisa bersuara.
Makanya presiden bilang.
Ukur apa namanya yang menjaganya itu adalah penegakan hukum.
Dan segera polisi sudah bekerja sangat sangat baik.
Dengan misalkan ya kembali ke urusan 411 ya.
Menanggapi mereka yang rusuh.
Seenak-enaknya memaksakan kehendak.
Dan juga yang Presiden saya kira concern adalah ujaran fitnah.
Tidak hanya Presiden Jokowi.
Presiden SBY juga pernah men-tweet masalah itu kan.
Yang sangat terkenal kata-katanya.
Jadi itu juga kalau tadi kan demokrasi di jalan ya.
Ini kebablasan di medsos.
Mas Ars, Anda setuju nggak?
Ini sudah bablas banget atau ah ini masih normal?
Kayaknya kita masih asik.
Ada yang lebih parah.
Dan Bapak Presiden sangat jelas kasih kriterianya.
Titik. Itu salah satu tandanya kebablasan di situ.
Nah, kita tadi sudah dikasih contoh-contohnya.
Kecuali, nah ini mungkin yang sedikit, saya mungkin agak sedikit berbeda.
Media sosial ini memang saya nggak tahu persis.
Dia memang harus sedikit lebih bablas dibandingkan yang bukan media sosial.
Dalam pengertian pengertian tertentu.
Tidak selalu semuanya benar.
Misalnya seperti saya pernah singgung gitu.
Dalam hal hal yang sifatnya mungkin lebih pribadi pun dia akan munculkan.
Jangan lupa juga kasus Hasib Rizik itu muncul pertama kali di tempat itu.
Yang memunculkan itu loh.
Balada cintanya itu.
Kasus-kasus yang lain.
Pasti bukan kasus kasus yang besar seperti rekening polisi gendut.
Karena mungkin netizen nggak punya akses ke arah sana.
Kecuali itu diberi umpan gitu.
Tapi yang lain lainnya muncul. Nah.
Kembali ke tadi.
Yang politisi sara ini.
Ini yang berat.
Karena ini mungkin sudah sampai.
Wah, kalau kita baca gitu mulai dari tempat tempat ibadah.
Sudah kemasukan itu.
Dan kontranya segala macam.
Udah benar-benar.
Selain kasus DKI, apa aja yang Anda soroti mengenai politisasi SARA?
Kayaknya yang munculnya dengan tinggi cuma di DKI.
Kayaknya munculnya yang tinggi DKI.
Karena di tempat lain justru apa yang ditakutin di DKI atau yang jadi masalah di DKI ini enggak.
Kalau tadi pengertian SARA tadi.
Tidak mengimani, tidak menganggap pemimpin dari kelompok agama lain misalnya.
Di luar Jakarta.
Terjadi. Tidak.
Calon gubernur ini atau calon bupati ini didukung oleh.
Partai-partai Islam misalnya.
Partai Islam misalnya.
Anda lihat kalau tadi kan Mas Bas tadi katakan ini para pelakunya yang kebablasan.
Tapi apa namanya, demokrasinya tidak.
Anda lihat masyarakatnya punya antibiotik cukup nggak?
Kita punya vaksin cukup nggak untuk?
Di Amerika pun sebetulnya berlaku apa semacam apa namanya ya.
Pepatah katakanlah ya.
Jadi pemilih, rakyat, audiens itu sebenarnya nggak ngerti banyak.
Jadi artinya ya mereka gampang atau mudah termakan oleh isu-isu SARA.
Dan kita lihat betul kan di Jakarta ini sangat marak ya.
Sementara di provinsi lain nggak apa-apa.
Nggak ada masalah.
Jadi mudah di.
Demokrasi itu bukan yang memerintah saja yang mempraktikan.
Yang diperintah itu juga harusnya demokratis.
Tapi sayangnya memang itu sudah gejala atau fenomena di mana mana.
Lihat aja di Amerika.
Kok mau milih Trump?
Jadi masyarakatnya juga berkontribusi pada perusakan ini.
Kebablasannya itu masyarakat.
Kalau tadi Mas Arswendo kan mengatakan salah satu apa namanya kawah chandra dibukanya politisi.
Susah sekali sebutnya.
Politisasi SARA ini di ibu kota Jakarta.
Anda lihat hasil pemilu menggambarkan bahwa masyarakat punya perlawanan khusus atau masyarakat memang termakan politisasi ini?
Dengan nomor dua berada di atas.
Saya kira itu sudah menjadi semacam isyarat ya.
Nggak semua termakan.
Artinya pemilih Jakarta rasional.
Berarti kita masih punya vaksin yang cukup dong?
Tapi ada juga yang naik gitu loh, nomor 3 ya.
Yang diduga ya.
Itu juga kebagian isu sara lah.
Kalau kita lihat akhir-akhir ini di masjid ya.
Ya itu memang sudah.
Meskipun ya ada guyonannya di masjid dilarang memandikan jenazah.
Ya, masjid memang nggak memandikan jenazah.
Orang. Nah,
Hal hal seperti ini kenapa kemudian begitu wah eskalatif dan banyak juga yang percaya loh, Mas Arswendo.
Oh ya, pasti itu ada yang percaya, ada yang.
Kurang yakin banyak yang percaya.
Kecuali yang di medsos.
Karena di medsos itu mudah masukin komentar bebas.
Yang salah satu yang pernah berkomentar tentang hal hal ini ada, kita lihat salah satu pemimpin kita.
Ya, ini dia.
Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono pada bulan April yang lalu mengatakan.
Ya Allah, Tuhan Yang Maha Esa, negara kok jadi begini, juru fitnah dan penyebar hoax berkuasa dan merajalela.
Kapan rakyat dan yang lemah menang.
Ini jauh sebelum Pak Jokowi curhat.
Pak SBY sudah curhat dulu di.
Ya, walaupun konteksnya berbeda, tapi saya kira ini benar.
Itu yang saya bilang tadi, dengan mudah, ini istilah saya itu jarpendos.
Jari-jari penuh dosa.
Gampang kok, nggak ada.
Kita kalau ngomong di luar, ya misalnya jualan obat atau demo harus izin polisi.
Tapi kalau ini nggak ada yang kontrol.
Gak ada yang kontrol, itu dia.
Jadi tidak ada izin, tapi saya harus izin ke Anda berdua karena kita akan break sejenak.
Kita akan lanjutkan dialognya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Jadi kita sepakat demokrasi memang sudah agak kebablasan.
Tapi ini tidak hanya salah masyarakat, tapi juga salah para pelaku-pelaku termasuk para elit tadi ya.
Tapi banyak ketika Presiden Jokowi mengatakan atau mengungkapkan fakta tadi.
Banyak komentar-komentar di media sosial pro kontra, ada yang setuju, ada yang tidak setuju.
Bahkan ada yang menganggap bahwa kan demokrasi udah nggak cocok, kita harus balik nih, cari nih ke zaman sentralistik.
Atau ada yang bilang kita pakai khilafah nih, kayaknya cocok karena presiden aja nggak percaya sama demokrasi.
Enggak, ini yang.
Bikin lebih gaduh saya kira juga orang-orang politisi.
Kalau kita lihat tadi quotationnya dari Fahri Hamzah.
Nah, itu kan dia ya malah nambahin ruwet aja gitu loh. Kak.
Bukan bikin solusinya apa atau apa.
Ya itu nggak boleh lah begitu. Ini nggak boleh.
Ya mungkin dia tukang cari beda aja ya.
Ada sekali apa yang dikatakan pemerintah dia bantah selalu akan begitu.
Tapi cuman ini kan nambahin nggak jelas lagi gitu.
Dia sebenarnya berpihak ke demokrasinya apa?
Mau kritik yang mana ya nggak akan pernah.
yang penting asal beda menurut anda
Asal beda aja dan ya media meliputnya.
Bagian dari itu.
Salah satu yang menjadi ekses dari demokrasi langsung ini kemarin kita juga membahas masalah apa namanya penjebakan Bupati Bengkulu Selatan.
Yang oleh lawan politiknya dijebak ditaruh narkoba.
Ternyata terbukti itu hasil rekayasa.
Hal hal seperti ini kan yang membuat kemudian masyarakat menjadi apatis, Mas Abbas, terhadap demokrasi.
Apalagi sekarang sentimen ketakutan terhadap ini.
Demokrasi ditumpangi masuknya kembali komunisme Cina gitu misalnya.
Fobia-fobia komunisme juga semakin merebak di masyarakat.
Ya, saya kira memang itu sudah dari tahun 99 reformasi ya.
Dan betul para pelaku demokrasi, terutama wakil rakyat, wakil-wakil kita.
Memang sering kali memanfaatkan demokrasi hanya demi menghancurkan pemerintahan yang sah.
Itu dari dulu tuh.
Dari zaman 99.
Kritik kepada pemerintah mestinya konstruktif.
Selama loyal terhadap sistem kita.
Tapi yang dilakukan misalnya gini lah.
Boleh kritik pemerintah kalau dia lemah.
Tapi kalau pemerintahnya kuat, pemerintahnya kerja, hasilnya ada, kelihatan, rakyat senang.
Kok masih dikritik terus?
Bahkan hak angket.
Itu nggak bertanggung jawab.
Sebagai pelaku demokrasi.
Sangat sektoral kepentingannya gitu.
Mas Arswendo, ini banyak juga menganggap bahwa ini jadi kayaknya pintu masuk nih Pak Jokowi kasih sinyal.
Pintu masuk negara akan masuk lagi nih?
Masuk lagi mengkontrol, misalnya ada beberapa isu belakangan ini ada sertifikasi ulama.
Kemudian akan mengkontrol lebih dalam lagi terhadap kebebasan masyarakat.
Hal hal ini Anda bau amisnya kelihatan.
Kalau saya kayak sertifikasi ulama atau media juga loh, Bud.
Verifikasi media juga ada.
Tapi sementara ini nggak terlihat bahwa dia akan ngontrol apa apa.
Toh kayak cuma data dan data itu selama ini paling nggak lebih bagus lagi untuk menjelaskan ini media-media ini yang selama ini bekerja dengan baik.
Itu. Saya hanya ingin kembali ke tadi, ya.
Yang terjadi di sini itu bahkan misalnya banjir aja.
Itu politisasinya tinggi.
Bahkan ada media yang menuliskan gede-gedean jawaban dari Tuhan terjadi banjir ini.
Bayangkan media itu headline dan media resmi.
Media resmi loh, bukan media sosial ya Mas?
Media resmi pun menulis kayak begitu.
Saya cuma bertanya, ini wawancaranya Tuhan kapan?
Rekamnya juga gimana atau.
Kebablasan menurut Anda?
Kalau yang begini ini sangat ya.
Karena saya cuma sederhana kayak media itu.
Data dan faktanya nggak ada.
Kenapa dia bisa klaim sudah wawancara ini jawaban dari Tuhan?
Misalnya aja begitu.
Yang sama terjadi juga banjir.
Banjir ini kan tiba tiba, apakah kalau kita mengutuk banjir itu untuk kepentingan apa?
Untuk kepentingan pilkada kan lebih nggak masuk akal.
Ini bukan karena Anda bela Ahok kan, Mas?
Memang begini, Bud.
Ada juga anggapan bahwa demokrasi itu nggak cocok atau belum tentu cocok untuk semua masyarakat.
Ya, itu mungkin.
Seperti yang Anda tulis dalam Demokrasi Permen Karet tadi itu ya?
Ya, ada yang nggak cocok.
Masyarakat kita memang belum mengenal demokrasi dalam arti kita hanya kenal musyawarah baik-baik.
Kita belum bisa berbeda.
Ketika berbeda ke mana-mana, bahkan amok.
Ngamuk, ya nggak, demonstrasi bisa menjadi kerusuhan.
Itu sering terjadi.
Tapi juga nggak mungkin kita kembali ke dulu lagi.
Nggak bisa dan presiden sepertinya nggak ngomong ke sana.
Evaluasi seperti apa? Evaluasi terbatas seperti apa yang perlu kita lakukan?
Elitnya, kemudian para pelaku politiknya, masyarakatnya, media sosialnya.
Ini kan sama sama harus bersinergi untuk melakukan evaluasi terbatas.
Yang terakhir dari bapak-bapak.
Saya kira memang menarik ya kalau melihat perkembangan demokrasi kita.
Karena kita memang dianggap masih bayi.
Oke lah itu ya.
Cuman di lain pihak saya kira demokrasi sudah berlangsung cukup atraktif.
Cukup menarik, cukup produktif.
Kalau kita lihat begitu banyak.
Itu relatif kita tuh dari dulu.
Kalau ada pemilihan apa aja.
Ributnya kemudian oke lah nggak apa-apa lah ke MK.
Tapi untuk demokrasi prosedur.
Tapi untuk penyelenggaraan relatif aman.
Konflik fisik itu hampir tidak ada.
Bahkan Aceh yang kita khawatirkan akan meledak ternyata aman sekali.
Bulan Desember itu ada 264 kalau nggak salah.
Sekarang 101 aman.
Jadi di lain pihak ya kita walaupun banyak keluhan.
Kebablasan, tapi demokrasi kita.
Masih jadi jalan yang terbaik.
Mas Ars, Anda setuju juga nggak? Iya.
Justru karena sebagai pilihan kita bersama.
Mungkin masih ada yang berteriak kerajaan apa pun juga.
Tapi sekarang pilihannya itu.
Masalahnya ini bukan sekedar menegakkan demokrasi saja.
Tapi di Indonesia ini berbeda misalnya dengan yang semuanya daratan.
Mungkin kayak Amerika misalnya.
Atau Australia lah.
Ini pulau-pulaunya begitu banyak.
Nah, bagaimana menegakkan demokrasi?
Inilah sebetulnya yang menurut saya sangat sangat kita harapkan menjadi.
Tapi Anda tetap yakin dengan tesis Anda itu?
Bahwa akan ada equilibrium baru nanti setelah kehancuran.
Ini kalau kata Permadi ada goro-goro dulu nih.
Guru-gurunya udah lewat.
Mudah-mudahan goro-goro udah lewat.
Kita akan nantikan apakah demokrasi kita akan tetap berjalan.
Elitnya juga akan semakin matang.
Karena demokrasi akan memberikan seleksi yang baik terhadap orang orang yang baik juga.
Terima kasih sekali lagi, Mas Bas.
Terima kasih Mas Arswendo atas perbincangan malam hari ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama CNN Indonesia.
Prime News akhir pekan.